Boy, kamu harus nurut ya sama mama ya.
Mama gak mau kamu itu pacaran sama si Reva.
Kalau perlu kamu gak usah deket deket sama yang namanya Reva.
Rai, kamu emang gak bete ya tinggal di kosan sendiri kayak gini?
Jauh dari saudara, jauh dari keluarga.
Kan deket sama kamu.
Yang ngajarin gombal siapa sih ini pacar gue?
Sini turun. Jadi tinggian kamu kan.
Ya awal-awal sih aku bete, gak ada temen.
Kemarin-kemarin kan ada Reva.
Untungnya sih dia selalu ada di saat.
Sekarang ada kamu.
Masuk aja dulu.
gue udah mau cabut
Gue cuma mau nganterin bakso doang kok.
Lo ngobrol aja dulu sini santai.
Gue emang beneran mau cabut.
Iya, kok bisa gitu sih?
Lo habis berantem sama siapa?
Sebenarnya gue juga lagi kesel juga sih.
Dia bawa guru karate.
Kok bisa sih?
Bukannya kita semua tuh damai ya?
Ya sebelumnya sih Boy punya masalah sama bocil gitu.
Yang Boy tahu, dia itu tabrak lari pedagang.
Terus akhirnya Boy kejar dan akhirnya berantem.
Rio sama bocil ya?
Boy yang nyelamatin mereka dari penjara.
Tapi mereka masih aja kayak gitu.
Harus kasih tau mereka.
Tapi kamu jangan sambil pakai emosi dong.
Aku duluan ya.
Yaudah deh kalau gitu.
Masuk dulu ya, Kang.
Aku ganggu gak?
Ya udah, ini bakso buat kamu.
Ih, kebetulan banget nih.
Yaudah kita makan di dalam yuk.
Udah, kita buktiin aja.
Kalau lo emang gak bakalan jatuh cinta sama gue.
Kelihatan kalau lo takut jatuh cinta sama gue, ya kan?
gue berani sih

Hujanan ya, Neng?
Udah tahu kehujanan.
Basi banget deh.
Sendirian aja nih.
Ya sendirian lah dari tadi.
Sekarang sama lo. Hujan-hujan.
Gini enak.
bisa gue berani
Banget ya. Nggak.
Penting banget sih ini orang.
Cabut aja.
neng aku mau ke sana

Tuh orang.

Itu kan orang yang sembarangan bawa motor.
Itu orang seenaknya banget sih bawa motor.
Kamu kok basah-basah begini?
Kenapa kamu nggak neduh dulu?
Enggak, Pi. Tadi soalnya juga hujannya udah mau berhenti.
Nanti kamu langsung ganti baju dan mandi ya.
Ntar sakit loh.
Kalau kamu sakit, Boy pacar kamu pasti khawatir banget sama kamu kan, sayang?
Kamu pacaran sama si Boy anak motor itu?
Sok tau banget sih jadi orang.
Dia mah gak tau apa-apa, Pi.
Pasti pacaran kan?
Iya atau enggak?
Lo tuh jangan sok tau deh jadi orang.
Papi nggak suka kamu berbicara dengan nada tinggi kepada Adriana.
Papi paling tidak suka kamu ngomong lu gua, lu gua.
lu gua lu gua
Bisa dia nyebelin, Pi.
Maafin anak papi ya sayang ya.
Anak aku juga.
Kayaknya si Reva jujur deh.
Dia emang belum jadian sama Boy.
Ayo, Mas.

kalau mau ke naya
Mama gak mau kamu itu pacaran sama si Reva.
Kalau perlu kamu gak usah deket deket sama yang namanya Reva.